Sekarang berikutnya pemirsa, ini informasi tentang suasana keceriaan dalam pasar malam di Sekaten, Yogyakarta yang berubah menjadi suasana yang mengerikan.
Dalam acara tersebut, beberapa kabin biang lala atau kincir angin terbalik hingga membuat pengunjung yang di dalamnya hampir terjatuh.
Ini dia gambar yang kami dapatkan. Jadi para warga yang berada di lokasi terlihat panik setelah melihat kabin bianglala terbalik dan beberapa warga yang menaikinya terjatuh.
Dilansir cnnindonesia.com, tidak ada warga yang terjatuh dari kabin biang lala ke tanah.
Perputaran roda biang lala terpaksa dihentikan oleh operator agar para pengunjung dapat menyelamatkan diri dan dievakuasi secara manual.
Humas Polda DIY AKBP Yulianto kepada cnnindonesia.com membenarkan kejadian yang mengerikan tersebut.
Ia juga menyebut tidak ada korban luka dalam peristiwa tersebut.